Ketua Mahkamah Agung Muhammad Syarifuddin membuka pendidikan calon hakim terpadu.
Di Mahkamah Agung Corporate University, Megamendung, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Ratusan siswa calon hakim peradilan umum, peradilan agama,
Dan Peradilan Tata Usaha Negara dan Peradilan Militer ini menghadiri pembukaan.
Total ada sekitar 1.500 orang siswa yang akan dibagi dalam tiga gelombang pendidikan.
Pada gelombang pertama, ada 462 calon hakim yang mengikuti pendidikan.
Kepala Badan Litbang Diklat Kumdil Mahkamah Agung menyatakan.
Dengan program ini, diharapkan terbentuk calon hakim cerdas dan berintegritas.
Serta memahami betul tugas pokok hakim, panitera, jurusita,
Administrasi, dan lain-lain.
Dan ini gelombang 3 jumlahnya ada 400.
Dari total keseluruhan yang sudah dilatih 2/3 dari 1.460 peserta.
Jadi tujuan dari pendidikan calon hakim ini adalah.
Untuk mendidik mereka terkait dengan kemampuan-kemampuan untuk bisa memahami.
Hal-hal yang sifatnya administrasi dan administrasi umum dan administrasi kepaniteraan.
Sementara itu, Ketua Mahkamah Agung Muhammad Syarifuddin mengatakan.
Calon hakim muda ini bisa menjadi penegak hukum yang berintegritas.
Di tengah dunia yang semakin modern.
Pertama tentu akan menambah jumlah hakim yang ada.
Karena sekarang masih sangat kurang ya.
Selesai pun ini nanti semua sebetulnya masih kurang kita.
Dan yang kedua, ini kan semacam sudah beda generasi ya.
Kalau dulu kita belum menggunakan IT, sekarang kita ingin hakim-hakim yang kita bina sekarang ini.
Mereka lebih memahami IT.
Sehingga apa yang sudah kita bangun di Mahkamah Agung.
Dari hard copy menjadi soft copy itu nanti ketika mereka menjadi hakim.
Bisa mereka mengikuti dengan baik.
Dan juga pendidikan ini kan.
Di dalam, di luar, di dalam, di luar.
Jadi mereka lebih terpola.
Oleh karena itu kita harapkan mereka bukan hanya menguasai keilmuannya saja.
Secara keilmuan.
Tetapi juga kita harapkan mereka ini pandai nantinya mengaplikasikan itu.
Dengan kasus-kasus nyata di lapangan.
Diharapkan bisa menambah jumlah hakim di Indonesia.
Kebutuhan hakim memang sangat tinggi.
Ada 300 hakim yang berhenti bertugas dengan berbagai macam alasan.
Wulan Sabtohadi, Kompas TV Bogor, Jawa Barat.